Gubernur Kepulauan Riau Ansar Ahmad melakukan panen ikan hasil budidaya kelompok nelayan yang dibina Dinas Kelautan dan Perikanan.
Potensi perikanan di Kepulauan Riau bisa menghasilkan 1,1 juta ton ikan, tetapi hanya bisa dimanfaatkan baru 33%. Gubernur Kepulauan Riau Ansar Ahmad didampingi sejumlah pejabat melakukan panen ikan di Keramba Apung, Desa Pangkil, Kabupaten Bintan, Jumat sore. Ada 5 ton ikan jenis bawal bintang yang dipanen.
Ikan bawal bintang berukuran 8 ons ini biasanya dijual per kilonya Rp50.000 ke Batam.
Gubernur Ansar berharap hasil budidaya ikan nelayan tidak hanya dipasarkan di tingkat lokal.
Namun harus didorong ke pasar luar daerah, bahkan ke luar negeri seperti Singapura dan Malaysia.
Dia juga menyebut potensi perikanan betul-betul harus dioptimalisasikan.
Karena dalam setahun, potensi perikanan di Kepri bisa menghasilkan 1,1 juta ton ikan.
Tetapi hanya bisa dimanfaatkan
Selain memanen ikan bawal bintang, Gubernur Kepri didampingi Dirjen Perikanan Budidaya KKP.
Juga melepas 5.000 benih ikan ke keramba apung nelayan.
Maka nanti tentu karena urusan begini bukan urusan pembiayaan yang kecil ya.
Kita akan komunikasi dengan pemerintah pusat, dengan KKP, dan juga kabupaten kota.
Kita akan bahas bersama lah bagaimana optimalisasi ini.
Nah, seperti Natuna Anambas, mungkin di sana perlu ada industri pengolahan hasil perikanan.
Ini sedang kita proses, kita bahas bersama Pak Menteri Perhubungan.
Yang rencana kita akan membangun pelabuhan perikanan di Natuna.
Selain ikan bawal bintang, hasil budidaya kelompok nelayan setempat juga menghasilkan ikan kakap putih dan kerapu.
Dari ikan bawal, harga jual ikan kakap putih dan kerapu lebih mahal.
Di mana 1 kilogram ikan kakap putih dijual Rp90.000.
Sementara ikan kerapu bisa mencapai Rp120.000.
Arpandi, Bintan, Kepulauan Riau.